Banyak cara untuk membantu sesama di tengah pandemi, mulai dari hal kecil hingga besar, seperti yang dilakukan sejumlah perawat ini.
Selain berjibaku sebagai tenaga medis, para perawat yang tergabung dalam komunitas perawat peduli Palembang ini membantu warga miskin.
Dengan membuka warung di kawasan Rumah Susun Kelurahan 24 Ilir Palembang, mereka menjual nasi lengkap dengan lauk pauknya ditambah buah-buahan hanya seharga Rp2.000 saja.
Nah, kali ini lauk yang disiapkan adalah ayam goreng, tahu dan tempe goreng, sayur buncis dan wortel, serta buah jeruk sebagai pelengkapnya.
Meski hanya melayani warga satu bulan sekali, namun kehadiran warung seluas 2 kali.
3 meter ini cukup membantu warga sekitar yang terdampak selama pandemi.
Aksi sosial ini sebenarnya sudah ada sebelum pandemi COVID-19. Namun sejak pandemi, porsi yang diberikan untuk warga ditambah sekitar 500 porsi.
Apa pun yang kita sajikan di warung makan perawat ini semuanya itu insya Allah sehat dan bersih.
Jadi warga yang datang ke sini akan kita layani untuk mendapatkan makan lengkap, yaitu seharga Rp2.000.
Saat mengantre, warga diwajibkan mengenakan masker serta menjaga jarak aman. Dan tiap orang hanya boleh membeli satu porsi saja.
Sementara di Surabaya, Jawa Timur, Sitiono, seorang pemilik warung, memilih memberikan makan gratis untuk siapa pun yang membutuhkan di warung pinggir jalan yang dibukanya di tepi Jalan Kedung Sari.
Dibantu istri dan anaknya, Setiano menyediakan sekitar 100 porsi makanan dengan menu yang berbeda setiap hari.
Dia ingin berbakti aja.
Berbagi aja, tidak ada tendensi lain motif apa-apa saja.
Setiap hari nih, Pak?
Warung makan ini buka mulai pukul 11.30 siang tiap hari Senin hingga Jumat.
Tim Liputan CNN Indonesia.